Dulu waktu aku juara karate,
Mama gak datang.
Bahkan aku wisuda pun mama gak datang kan?
Dan waktu aku mendapatkan penghargaan pembawa acara terfavorit.
Mama gak datang.
Mama gak pernah datang di saat-saat penting dalam hidup aku, Ma.
Aku harus buktiin sama Mas Haris kalau aku ini bisa.
Kamu emang ada uang untuk ngontrak, untuk hidup selama kamu jauh dari mama?
Udah kamu tenang aja, Ri.
Kamu pakai ini aja ya buat modal kamu.
Ya, kamu jual cincin ini untuk modal kamu mandiri.
Gak bisa, Ri. Cincin itu kan buat kamu.
awal namanya lari carved

Ke rumah sakit ya. Nggak perlu. Kamu cukup bawa pulang Andi.
Dia itu obat mujarab buat mama.
Yang ada di pikiran Mama cuma Andi, Andi, dan Andi.
Anak mama itu bukan cuma Andi, Ma.
Haris juga anak mama.
Walaupun Ari bisa melakukannya semua sendiri, Ma.
Tapi juga Haris butuh mama.
Mama.
Dulu waktu aku juara karate.
Mama gak datang.
Bahkan aku wisuda pun mama gak datang kan?
Dan waktu aku mendapatkan penghargaan.
Pembawa acara terfavorit.
mama gak dateng

Mama gak pernah datang di saat-saat penting dalam hidup aku, Ma.